Mita. Mita. Mita. Mita.
Mabok, Mir. Aduh.
Ya ampun.
Eh, denger ya. Pokoknya malam ini lo harus datang ke tempat.
Lagi alasan-alasan dari lu.

Sama bibi lo. Gue bakar rumahnya sampai
Diterima, ditolak. Diterima, ditolak. Ah. Loh, kamu tuh lagi ngapain sih?
Kak Alia.
Kamu tuh serius sama lamaran kamu tadi pagi?
Ya serius dong, Kak.
Namanya juga aku udah ngelamar di depan seluruh keluarga, masa bercanda sih?
Kakak pasti nggak setuju ya?
Ya, selama ini kan kakak benci sama dia.
Pasti kakak nggak setuju.
No, justru kamu salah besar.
Kakak itu sangat mendukung hubungan kalian justru.
Yap, tapi kayaknya nggak bakal segampang itu deh.
No, Mita tuh nggak mungkin suka sama kamu, ya.
Kakak yakin dia pasti nolak kamu.
Kok kakak nggak yakin gitu sih, Kak?
Kamu aja berusaha ngedeketin dia.
Aja caranya salah, ya.
Kamu tuh perlu pakai trik khusus dong, sayang.
Trik apaan, Kak?
Mita itu kan cewek yang baik-baik, sederhana, nggak neko-neko.
Jadi nggak penting lah, nggak perlu, Kak, gitu-gitu.
Nah, itu aja udah salah banget.
Ternyata kamu tuh gak sepintar yang kakak pikir ya.
Dengar ya, Nu.
Mita itu perempuan yang rumit, banyak mau.
Ya kita lihat aja kalau dia bakal terima kamu atau enggak.
Oke kalau gitu.
Aku akan buktikan sama kakak.
Kalau aku pasti bisa mendapatkan Mita, Kak.
Semakin nekat untuk ngedapetin Mita.
Dan buat kamu ya, Mil.
Kalau nanti Mita udah jatuh ke tangannya Wisnu.
Udah pasti kamu jatuh ke tangan aku.
Udah gak ada pilihan lain, Mil.
Dan nanti kalau mereka udah menikah,
Dan tinggal di rumahku.
Aku akan habisin Mita di sini sendiri.
Nih, Pak, tehnya.
Oh ya, makasih.
Jadi kamu belum mengambil keputusan?
untuk mencari mita
kamu belum mengambil keputusan
Nggak tahu lah, Pa. Belum.
Orang harus punya pilihan.
Kamu harus segera daftar di fakultas kedokteran.
Kamu harus jadi orang, Yul.
Itu harapan Uwa sama Bibi selama ini.
Kamu tuh gak punya malu ya?
Diusir di rumah sakit malah datang ke rumah ini.
Kalau sampai lo nggak ngasih ke gue 25 juta.
kok malah bengong sih

Aku kayaknya udah gak punya tujuan hidup, Pa.
Aku udah tersesat terlalu jauh.
Sampai aku udah gak punya pilihan lagi.

Papa tahu kamu pasti capek menghadapi semuanya ini.
Kematian suamimu.

Belum lagi kamu menghadapi perlakuan Mama dan Diandra.

Tapi hidup ini harus terus berjalan, Mit.
Kamu tidak bisa menunggu.
Dan Wisnu menurut Papa dia adalah anak yang
Baik. Bahkan dia bisa menyayangi Vino.
Dia bisa.

Rasa percaya diri.
Masalahnya aku.
dan dia bisa menyanyihe vinu
dia bisa mendukung kamu
Tertambat pada cowok lain.
Dan itu adalah.
Pikirkan baik-baik lamaran Wisnu.
Papa tidak mau kamu menyesal di kemudian.
Jangan berani-berani lu sentuh dia ya.
Tapi saya sudah masak-masak.
Memikirkan hal ini, Om.
Ingin melamar menantu Om.
Sebagai istri saya.
Nggak masuk akal.
Kakak ipar gue sendiri.
Adik macam apa gue ini?
Nanti di sana ya.
Yeah.

Not what I'm about. Have your
Loud, it be raining now, I keep making sound, go another round. I'm

Just tell me that.
I can.
ya ampun mita
Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it.
Your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool.
That I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots.

Diandra. Tadi tuh.
Dika yang neror aku, tapi Mbak Diandra juga. Kok sampai sekarang Dika masih
Diapa-apain sama dia. Mita. Mita. Mita. Mita. Mita. Mil, Kamu mabuk, Mil? Mita. Aduh, ya ampun. Ya ampun, Mil. Kamu kenapa bisa sampai kayak gini sih? Mita, kamu tuh tega banget sih, Mil.
Aku tahu ini salah, Mit. Dan aku juga tahu kalau
Kamu itu.
Dan aku mohon ya, aku mohon.
Kamu jangan menikah dengan Wisnu, Mit.
Aku mohon banget ya.
Kamu mabuk, Mil.
Kamu gak sadar apa yang kamu ucapin.
Mit, aku belum cukup mabuk untuk tahu perasaan aku.